Kok masih berantakan ya?
Loh, kok dapurnya masih berantakan gini?
Saya telepon Koswaranya dulu ya.
Ternyata ini yang kamu kerjakan tiap hari, Neng.
Masa aku sampai sekarang nggak boleh keluar sih, Mams?
Apa gunanya kamu keluar?
Kan aku mau cari kerja di Bogor.
Dari kemarin juga bilangnya mau ke Bogor.
Mau cari kerja.
Malah keliling-keliling sini doang.
Kalau kayak gini caranya.
Berarti Mams udah ngelanggar hak kebebasannya aku.
Masa muda itu.
Cuman kamu alamin sekali seumur hidup.
Kamu gagal atau hancur.
Hidup itu terus jalan ke depan.
Kamu gak bisa balik lagi ke belakang.
Buat membenahi itu.
Kamu tuh cukup belajar.
Dari pengalaman hidup mama.
Yang gak enak itu.
Kamu belajar dari situ.
Sekali kita bikin salah tuh.
Puluhan tahun Mama ada di dalam kegelapan itu, Tut.
Makanya sekarang itu Mama berusaha semaksimal mungkin.
Buat melakukan apa aja kalau perlu nyawa.
Sekalipun supaya hidup kamu tuh lebih enak.
Lebih mudah, Tuti.
Mama yang buka pintu.
Kok masih berantakan ya?
Kok dapurnya masih berantakan gini?
Iya, Bu Dokter.
Saya telepon Koswaranya dulu ya.
Rumah Bu Dokter jadi gimana ini?
Kok seperti ini?
Seperti apa, Pak?
Toiletnya juga masih berlumut.
Nanti kamu cek lagi ya.
Besok Bu Dokter sudah harus tempati rumah ini.
Nanti saya ke situ.
Saya beresin semuanya.
Dia katanya mau ke sini.
Ya udah, kalau gitu biar saya tunggu di sini aja ya, Pak.
Biar dia juga tahu apa aja harus dia perbaiki.
Silahkan diminum, Pak Ustadz Kemet.
Iya, terima kasih.
Sebagai tokoh masyarakat.
Sebagai ketua umum musola.
Sebagai ketua RW.
Tugas saya teh berat.
Bukan hanya tugas dunia.
Tapi juga tugas akhirat.
Kalau di Ciraos ini.
Ada yang tidak paham agama.
Saya bertanggung jawab.
Maksudnya Pak Ustadz tuh apa ya, Pak?
Tuti bisa ngaji?
Kalau belum, saya bisa ngajarin ngaji.
Belum bisa, Pak Ustadz, belum bisa.
Mams, aku tuh belum bisa ngaji.
Kalau belum bisa ngaji.
Bisa saya ajarin ngaji tiap hari di rumah saya.
Mau Pak Ustadz, mau.
Iya, Pak Ustadz.
Tumben Kang Koswara.
Nggak ada.
Selamat siang, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Oh, kamu memang harus membantu. Saya
Kan pembeli, pembeli kan raja, raja memang harus dibantu.
55 juta. 55 juta. Lebih mahal dari harga rumah itu mah, Bos.
Idan. Iya. Beneran 55 juta? Bener, Pak. Yang ini sudah dibeli orang.
Ada yang lebih murah nggak? Oh, ada. Mana? Yang ini, Pak. Yang ini.
5 juta. 25 juta. 25 juta. Bisa ditawar nggak? Bisa. Pas. Nggak ada warna hitamnya.
Lebih murah lagi nggak? Ada, Pak. Yang ini, Pak. Nah, kalau ini 16 juta. Ah, modelnya nggak selera. Loh, Pak. Nggak jadi. Pak.
Ini tukangnya masih lama, Pak? Saya kan harus pergi ke puskesmas sekarang. Tunggu sebentar ya.
Bu, tukangnya sebentar lagi datang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kamu dari mana aja?
Maaf. Tuh kamu lihat itu belum ditambal, coba dapur berantakan. Ini gimana?
Sama itu juga Kang, jendela sama pintunya nanti saya minta dicat ya.
Iya, Bu. Sama satu lagi kamar yang di belakang, itu saya minta nanti pintunya kuncinya diganti.
Soalnya itu bakalan jadi kamar pribadi saya. Baik, Bu, nanti semuanya saya perbaiki.
Yuk, sekalian lihat dapurnya. Iya, Pak. Punten.